Aku lagi suntuk banget nih.
Aku tunggu kamu di kafe 1 jam lagi.
Masih kurang banyak banget nih.
Duitnya di celengannya.
Lu lihat Della.
Masa duitnya receh-recehan begini sih, La? Ya, sebelumnya Lila minta maaf ya sama Nyak.
Uangnya udah Lila pakai buat modal usaha balon buat Andra itu.
Ya Allah, La. Lu kelewatan banget sih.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
tapi bukannya harusnya lu pake buat yang begituan
lu kelewatan banget sih

Habisnya Lila tuh mikir kalau misalnya Lila usaha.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
Terus Lila bisa jadian sama Andra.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
Gue bukannya masalah duit yang mau lu gantiin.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
Kalau gue ini udah terlanjur janji sama yang punya ruko itu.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
Nya, maafin Leila, Nya.
Semuanya ini gara-gara Andra.
Aduh, gimana caranya gue ngegantiin duit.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
Dan gue buktiin sama Lila kalau gue masih nyimpen balon ini.
Lu tuh pelan banget sih, Ndra.
Nah, lu deketin Keisha.
Cinta sama si Lila.
Gak ada. Lu tuh mau yang mana sih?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
Ah, ya udahlah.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
Lo emang temen terbaik gue, Du.
Yaudah gue cabut ah.
Thanks ya, Du.
Oke. Jadi kita tetap temenan kan?
Ternyata hubungan kita udah berakhir.
Dan justru aku sekarang ngerasa seneng.
Kita lebih baik kayak gini berteman.
Tungguin.
Maksudnya Pandu nyuruh gue ke sini?
Lo udah lama di situ?
Yang lo lihat itu tadi cuma.

udah lah yandra
Ngedenger penjelasan apa pun dari lo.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
Lo itu salah paham.
Apa yang dibilang Keisha bener, Ril.
Itu tuh cuma salah paham.
Kalau gitu gue cabut dulu ya.
Maaf ya, ada yang mau gue liatin sama lo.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
Dan lo tutup mata lo ya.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
Apaan sih? Gue gak mau.
Ya, lo mau ya tutup mata lo?
Aduh, Ndra, lu mau bawa gue ke mana sih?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
Sampai apaan sih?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
Nah, kalau udah duduk.
Boleh dong buka mata.
Belum, belum, belum.
Itu bunyi apa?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
Jadi pacar aku?
Lo apaan sih, Ndra? Lil.
Jadi maksud kamu aku diterima nih?